Ya, hari ini babak 32 besar digelar untuk menyaring para pebulu tangkis dunia dalam melanjutkan perburuan gelar Indonesia Open 2022.
Kita pantau suasana di sana langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Erlangga Wisnu Aji dari Istora Senayan, Jakarta.
Angga, selamat sore. Bagaimana Anda membungkus pertandingan hari ini melihat perwakilan Indonesia bisa melaju ke babak 16 besar? Ya, selamat sore Puspa. Turnamen Indonesia Open 2023 di hari kedua ini memang masih mempertandingkan babak awal atau babak 32 besar, di mana wakil tuan rumah ini 11 pemainnya tampil bertanding hari ini dan
Sudah menyelesaikan pertandingan dan sebagian lagi masih akan bertanding sore hingga malam hari nanti. Mungkin saya bisa sedikit rangkum hasil yang dicapai oleh para pemain Indonesia di babak 32 besar hari ini.
Kalau tadi kita sudah lihat berita pengantar sebelumnya di mana Jojo sukses mengalahkan lawannya di tunggal putra ini.
Sayangnya kemenangan Jonatan Christie tidak dapat diikuti oleh tunggal putra Indonesia lainnya, yaitu pemain muda kita Chico Aura Wardoyo.
Yang harus menyerah kalah dari juara dunia 2021 asal Singapura Loh Kean Yew.
Namun di nomor tunggal putra ini kita masih memiliki harapan lewat juara dari Singapura Open 2022.
Lalu Anthony Sinisuka Ginting yang masih akan bertanding mungkin sore atau malam hari nanti yang akan bertemu pemain Denmark Hans Christian Vittinghus. Itu.
Itu tadi dari nomor tunggal putra.
Di nomor ganda putra tadi juga sempat disebutkan bahwa The Daddies pasangan Indonesia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan berhasil mengalahkan lawannya.
Namun sayangnya kemenangan dari Ahsan Hendra ini gagal diikuti oleh pasangan Indonesia lainnya, Muhammad Fikri Bagas Maulana yang merupakan juara All England tahun 2020.
Ini harus mengakui keunggulan dari pasangan Malaysia yang diunggulkan di tempat kedua, yaitu Aaron Chia dan Soh Wooi Yik lewat pertarungan dua game langsung 16-21 dan 12.
Namun kita juga masih memiliki satu wakil Indonesia lainnya yang belum bertanding.
Masih ada Pramudya Kusumawardana dan Yeremia Rambitan yang masih akan bertemu dengan pemain Inggris Ben Lane dan Sean Ferdi yang pertandingannya belum dimulai.
Itu tadi dari nomor tunggal putra dan ganda putra.
Kemudian dari nomor ganda putri tadi disebutkan bahwa.
Apriyani Rahayu dan Siti Fadia berhasil melaju ke babak 16 besar.
Namun kita juga masih memiliki satu wakil lainnya yang belum bertanding, yaitu ada Rydia Aulia dan Kelly Larissa yang masih akan bertemu dengan pasangan Catherine Choi dan Josephine Wu.
Dan terakhir, perwakilan kita di nomor ganda campuran.
Tadi siang tadi ganda campuran kita yaitu Rinov Rinaldi dan Pita Mentari ini sukses mengalahkan unggulan kelima asal Perancis yaitu Tom Gicquel dan Delphine Delrue.
Lewat pertarungan dua game langsung 21-14 dan 21.
Ini artinya Rinov dan Pita berhak melaju ke babak 16 besar.
Namun kesuksesan Rinovita ini juga diikuti oleh pasangan Indonesia lainnya, yaitu Proven Jordan dan Melati Daeva.
Yang juga mengalahkan pasangan Malaysia Chang Peng Soon Chia Yisi.
Dua game langsung 21-16 dan 21.
Tapi di nomor ganda campuran kita juga masih memiliki harapan lewat penampilan pasangan Dejan Ferdinansyah dan Gloria Wijaya.
Yang masih akan bertanding sore atau malam hari nanti.
Namun yang menjadi catatan bagi saya, Puspa, adalah di nomor ganda putra.
Di mana seperti kita ketahui bahwa nomor ganda putra ini selalu menjadi andalan dari Indonesia dalam setiap turnamen-turnamen bulu tangkis yang digelar.
Dan di turnamen Indonesia Open ini adalah turnamen dengan level Super 1000 atau dengan level tertinggi dalam kalender BWF World Tour.
Namun dari beberapa turnamen terakhir yang diikuti oleh ganda putra kita.
Ini hasilnya kurang baik atau cukup mengecewakan.
Contohnya di Singapura Open 2023 yang baru saja usai minggu lalu, ini Indonesia menurunkan 6 pasangannya di Singapura Open.
Namun dari 6 pasang tersebut, 5 pasangan ganda putra Indonesia ini harus kalah di babak-babak awal.
Hanya pasangan The Babies yaitu Leo Rolly dan Daniel Martin yang sukses maju ke delapan besar walaupun akhirnya kalah.
Dan di Indonesia Open kali ini Indonesia menurunkan 5 pasang ganda putra di luar.
Kevin Marcus yang harus mengundurkan diri karena cedera. Menarik untuk kita tunggu.
Bagaimanakah kiprah para pemain ganda putra saat tampil di depan hadapan pendukung tim Indonesia di Istora Senayan.
Karena turnamen Indonesia Open Super 1000 ini merupakan turnamen dengan level tertinggi pertama.
Yang masuk dalam agenda Road to Olympic 2024 yang kick off-nya baru saja dimulai bulan lalu.
Artinya kemenangan di turnamen Indonesia Open ini tentunya akan sangat membantu.
Peraihan poin bagi para pemain yang menjadi juara untuk bisa lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Dari nomor ganda putra, persaingan ganda putra di Indonesia ini sangat ketat karena kita memiliki 6 pasang ganda putra.
Yang kemampuannya bisa dibilang saling cukup merata dan sering saling mengalahkan satu sama lain di tiap turnamen yang digelar, Puspa.
Dengan ekspektasi yang begitu tinggi, bagaimana kemudian suasana dan juga riuhnya pendukung pebulu tangkis tanah air?
Kalau kita tahu tahun lalu kita gagal ya.
Meraih gelar juara di Indonesia Open 2022. Apakah tahun ini terlihat justru supportnya dari para pendukung?
Dan juga ofisial dalam turnamen Indonesia Open 2022.
Ya, kalau berkaca dari hasil tahun lalu Indonesia Open 2022, memang hasil yang diraih tim Indonesia ini kurang baik.
Karena pemain-pemain Indonesia ini hanya 4 pemain yang mampu melaju hingga ke babak perempat final.
Semuanya gagal melaju ke babak semifinal.
Tapi kalau Anda tadi bertanya soal bagaimana dengan dukungan penonton, seperti kita ketahui bahwa Indonesia ini.
Antusiasme penonton saat turnamen Indonesia Open digelar ini tentunya sangat tinggi.
Ini terbukti dengan tiket yang dijual.
Panitia sudah mengalokasikan sekitar 6.000 hingga 7.000 lembar tiket per hari yang dijual secara online.
Dan semua tiket tersebut sudah terjual habis.
Sekitar 500 atau 600 lembar tiket yang dijual di tiket box.
Dan hari ini tadi pagi saat saya sampai ke Istora ini juga tiket yang dijual on the spot sudah terjual habis.
Dan menariknya memang salah satu fakta menarik lainnya adalah turnamen Indonesia Open tahun 2023 ini adalah kali terakhir.
Turnamen Indonesia Open akan digelar di Istora.
Karena rencananya tahun depan Indonesia Open tahun 2024 akan digelar di Indoor Multifunction Stadium.
Yang baru saja rampung dibangun.
Yang masih di kawasan.
Senayan Jakarta. Ini salah satu pertimbangan panitia memindahkan venue Indonesia Open dari Istora ke Indoor Multifunction Stadium adalah
Salah satunya adalah karena kapasitas penonton.
Seperti kita ketahui, di Istora ini hanya mampu menampung sekitar 7.000 penonton dan setiap pertandingan Indonesia Open.
Mulai dari babak pertama hingga babak final, penonton selalu datang antusias, selalu penuh, selalu full house.
Dan nantinya di Indoor Multifunction Stadium dengan kapasitas penonton sekitar 16.000 orang penonton.
Tentunya akan dapat mengakomodir para badminton lovers yang ingin menyaksikan langsung para pemain-pemain Indonesia tampil di Jakarta.
Dan memang selain karena ingin mendukung pebulu tangkis tuan rumah,
Turnamen Indonesia Open 2023 ini seperti saya sudah sebutkan adalah turnamen dengan level Super 1000.
Atau level tertinggi dalam kalender BWF World Tour.
Dan ini artinya bahwa seluruh pemain terbaik dunia akan tampil.

Sehingga sangat penting bagi seluruh pemain bulu tangkis terbaik dunia untuk tampil di sini dan meraih hasil terbaik demi mengamankan satu tempat di Olimpiade Paris.
Baik, terima kasih laporan Anda dari Istora Senayan Jakarta, koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji.